Pada masa kampanye, pasangan Gibran Teguh banyak mengunjungi tokoh-tokoh di Solo untuk minta dukungan.
Sementara pasangan Bagio Wahyono FX Suparjo mengunjungi rumah-rumah warga.
Dalam masa kampanye kedua, paslon Pilwalkot Solo, Gibran Teguh, maupun Bagio Wahyono FX Suparjo.
Terus melakukan kampanye untuk menarik simpati warga Solo yang akan menggunakan hak pilih pada 9 Desember nanti.
Gibran mengunjungi sejumlah tokoh di kota Solo untuk meminta doa restu dan dukungan.
Gibran selalu menekankan pentingnya kerjasama antara semua elemen masyarakat.
Dengan pemerintah daerah untuk kemajuan Kota Solo.

Sementara itu pasangan Bajo, Bagio Wahyono FX Suparjo mengunjungi rumah warga Solo.
Bajo mengklaim sudah mendapatkan lebih dari 70 ribu dukungan untuk pasangan dari jalur independen ini.
Dengan jumlah DPT di Solo sekitar 400 ribu, Bajo menargetkan kemenangan sekitar 80%. Jadi kita kerahkan hampir 5.000 orang tiap hari, pagi sore.
kepada tpt di solo sekitar empat ratus ribu bagio menargetkan kemenangan sekitar delapan puluh persen
Kita harus ada nomor telepon, KTP, dan itu real sekali.
Kedua paslon wali kota Solo ini akan beradu gagasan dalam debat Pilwalkot Kota Solo pada 6 November 2016.
Keduanya mengaku telah siap beradu gagasan dalam menarik simpati warga Solo.
Sri Hartono, Solo, Jawa Tengah.